Iya, dan kalau kita lihat memang dampak dari penguatan nilai tukar dolar Amerika Serikat tidak hanya ke tahu tempe karena kedelainya harganya naik, kedelai impor ya khususnya.
Tapi juga ada beberapa lainnya begitu yang mengalami kenaikan.
Nah, ini ada juga perubahan ataupun bagaimana cara dari pemerintah untuk mengeluarkan berbagai jurus untuk stabilkan nilai tukar rupiah, salah satunya membatasi barang impor.
Ya, beberapa barang impor yang dibatasi di antaranya adalah bakso.
Wah, kita baru tahu ya bahwa bakso itu ternyata diimpor dari luar ya.
Daging. Ya.
Lalu tasbih, mobil ambulans, hingga ini yang terakhir juga kondom.
Pemerintah menaikkan tarif PPh 22 atau pajak penghasilan pasal 22 terkait barang impor terhadap 1.000 lebih jenis barang.
Cakupan pajak impor baru ini meliputi barang-barang komoditas sehari-hari.
Selain komoditas sehari-hari, masih ada ratusan barang kebutuhan sekunder dan tersier yang juga masuk ke dalam penyesuaian tarif pajak.
Ya, kita mengurangi belanja-belanja.
Jadi kayak keperluan-keperluan elektronik terutama ya.
Jadi kita dikurangin lah.
Seperti kita mau beli ini, nanti dulu aja lah.
Tapi kalau kebutuhan sehari-hari ya gimana lagi.
Tapi tidak kayak belanja ya seitunya aja lah sekarang gitu ya.
Kategori pertama adalah peralatan menikur pedikur.
Padahal, impor kondom di Indonesia terbilang kecil dibandingkan barang lain.
Tasbih sendiri memang sebagian besar diimpor dari sejumlah negara seperti Arab Saudi, Turki hingga Mesir.
Menurut Menteri Keuangan Sri Mulyani, naiknya tarif PPh impor ini membuka kesempatan bagi industri domestik.
Untuk memenuhi permintaan barang-barang tersebut dengan produk lokal dengan kualitas terbaik.
Dengan adanya tarif, dengan PPh naik plus adanya depresiasi, ini kesempatan bahwa industri dalam negeri punya margin sekitar 15.
Sehingga mereka harusnya bisa respons dan industrinya sudah ada.
Sehingga mereka bisa masuk dan kita harap itu menciptakan pekerjaan, menciptakan nilai tambah, dan menciptakan confidence.
Penyesuaian tarif pajak ini bertujuan untuk mengurangi konsumsi barang impor.
Sementara untuk jangka panjang, harapannya dapat menguatkan produksi dalam negeri.